Dan dari gedung KPK, pemeriksaan terhadap mantan Ketua DPR Setya Novanto sempat dihentikan karena gempa.
Novanto mengatakan ia merasakan gempa saat diperiksa penyidik. Mantan Ketua DPR ini.
Diperiksa sebagai saksi terkait kasus dugaan merintangi penyidikan KPK dengan tersangka Fredrich Yunadi.